Harus realistis. Pa! Iya. Papa kenapa ngomong kayak gitu sama Alia? Papa tuh bukan ngedukung Alia, kok malah ngomong kayak gitu sih? Alia tuh nggak terima. Alia, Alia, tenang Alia, sabar, sabar. Enggak! Milo benar-benar terpukul dan sangat terpuruk. Tapi kamu tahu, Alia berhasil membangkitkan
Semangat Milo. Dan Alia juga yang banyak membantu kami setelah usaha Om itu, usaha Om terpuruk. Begitu banyak.
Pengorbanan yang sudah Alia berikan hanya demi keluarga kami. Semua itu berjalan baik, lancar.
Sampai akhirnya kamu kembali menjadi orang yang sangat terkenal. Tante mohon, Julie. Tinggalkan Milo. Lupakan Milo. Kamu masih muda. Kamu masih cantik. Masih banyak pilihan di luar.
Yang bisa kamu pilih tanpa harus merebut suami orang. Tante rasa lebih baik kita lupakan semua kejadian yang pernah ada.
Bersama-sama kita buka lembaran baru. Dan Tante akui, Tante salah atas sikap Tante terhadap kamu selama ini. Tante menyesal.
Tante minta maaf, Julie. Kamu mau kan maafin Tante? Julie? Iya, Tante. Aku maafin Tante kok. Aku juga minta maaf ya, Tante. Tante lega mendengarnya. Karena Tante tahu Julie pasti akan maafin Tante. Semoga setelah ini tidak ada lagi kejadian di
Kita ya. Kalau gitu Tante permisi pulang, Julie. Iya, Tante.
Ngadepin perempuan seperti kamu nggak bisa dengan cara keras. Justru harus dengan lembut supaya.
Bisa menyentuh hati kamu. Dasar perempuan kampung bodoh. Gitu aja sudah luluh. Lia. Alia, kalau memang Milo tidak mencintai kamu, kenapa kamu harus memaksakan diri kamu?
Bersama dengan dia. Maksud Bapak apa sih? Hubungan kalian tidak jelas arahnya. Terus apa yang akan

Bisa Bapak tidur. Kamu lagi apa, Nak? Aku lagi membereskan semua tugas-tugasku, Pak. Biar aku bisa pergi. Maksud kamu apa? Mau pergi ke mana kamu? Juli mau balik.
Ke kampung aja, Pak. Ke Ciamis. Juli. Juli mau menenangkan diri aja di kampung, Pak. Mudah-mudahan semuanya
Bisa menjadi lebih baik. Jangan cepat-cepat ngambil keputusan yang akhirnya
Kamu akan sesali. Enggak kok, Pak. Apa pun keputusan Juli, Juli nggak akan pernah menyesal, Pak. Meskipun itu buruk. Juli akan mengambilnya sebagai pengalaman, Pak. Tapi Jul, cita-cita kamu dari dulu, bahkan kamu
Sampai menentang bapak dan ibu. Sampai kamu kabur dari rumah. Terus untuk apa yang
Kamu capai sekarang ini. Kalau kamu malah mundur. Itu dia, Pak. Karena aku sudah mencapai semuanya. Rasanya aku nggak pengen bikin apa-apa lagi sekarang, Pak. Aku cuma pengen hati ini tenang. Mil, kamu lihat aja ya. Kalau cara jahat aku ke Julie tidak membuat cinta
Kamu lemah ke cewek kampungan itu, aku akan pakai cara lain. Dan waktu yang akan menjawab semuanya. Lampunya masih nyala. Kamu belum tidur ya,
sampai jumpa di video selanjutnya